Pemerintah Provinsi Jawa Barat sukses menggelar acara penutupan Forum Urban 20 Mayor Summit di Kebun Raya Bogor, Jawa Barat.
Pemprov Jawa Barat mengajak delegasi U20 Major Summit bergabung dalam ekonomi kreatif Jawa Barat.
Pemerintah Provinsi Jawa Barat menutup rangkaian pergelaran U20 Mayor Summit dengan mengajak delegasi pemimpin kota dunia menikmati keindahan Kebun Raya Bogor.
Sekretaris Daerah Provinsi Jawa Barat Setiawan Wangsa Atmaja memimpin rombongan delegasi melihat koleksi flora dan fauna yang dimiliki Kebun Raya Bogor.
Rangkaian acara dimulai dari kegiatan mengunjungi Museum Zoologi, melihat konservasi rotan, hingga menikmati keindahan anggrek di Wahana Gria Anggrek.
Setiawan pun mengajak para pemimpin kota dunia berkolaborasi di sektor ekonomi kreatif milik Provinsi Jawa Barat.
Ia berharap pasca pergelaran U20 Mayor Summit, Pemprov Jawa Barat akan menjalin kerjasama ekonomi kreatif dengan delegasi. Artinya bahwa kita pun ingin mengajak, gitu ya, mengajak seluruh partisipan U20 ini ke wilayah Jawa Barat, kurang lebihnya demikian. Dan apa yang kami sajikan
Di sini adalah lebih kepada tentu saja bahwa ini yang berhubungan dengan rekomendasi yang kita sampaikan di dalam komunike kemarin yang disampaikan oleh Gubernur DKI dan Gubernur Jawa Barat.
Jadi bagaimana menggerakkan ekonomi-ekonomi kreatif di antaranya yang dilihat tadi. Termasuk bagaimana kita membuat kreasi-kreasi dari sisi seni dan budaya.
Sejalan dengan Provinsi Jawa Barat, Wali Kota Bogor Bima Arya mengatakan.
Berkat inovasi di sektor ekonomi kreatif.
Kota Bogor sukses bertahan di tengah pandemi dan mampu bangkit menjadi lebih kuat.
Menurut dia, saat ini pertumbuhan ekonomi Kota Bogor di atas pertumbuhan ekonomi nasional berkat inovasi ekonomi kreatif.
Salah satu ekonomi kreatif yang diusung Kota Bogor adalah green economy atau wisata alam.
Membuat Bogor berhasil melalui pandemi itu adalah karena kolaborasi dan inovasi yang terjadi di antara para pelaku ekonomi kreatif.
Dan pesan inilah yang kita titipkan juga ke Forum Urban 20.
Agar diartikulasikan ya, kerjasama kota kreatif, kerjasama dalam bidang inovasi-inovasi yang memaksimalkan potensi lokal dan alam, green economics.
Kita tadi memamerkan bagaimana produk-produk lokal bernuansa green economy.
Seperti batik dan lain-lain.
Ada beberapa produk yang sudah go internasional.
Acara U20 Mayor Summit yang digelar sejak 31 Agustus membuat delegasi mengagumi ramah tamah masyarakat Indonesia.
They welcomed us with great hospitality and it's been excellent.
dan itu sangat bagus untuk berkumpul di sini dengan kota u dua puluh lainnya untuk mengasihkan g dua puluh yang akan datang
Coming G20. And I would like to thank all Indonesians for their smiling faces.
And their great hospitality.
We are at the end of Urban 20.
Sekda Provinsi Jawa Barat Setiawan Wangsa Atmaja mengungkapkan.
Salah satu poin penting Jawa Barat dalam U20 yang akan disampaikan dalam pertemuan G20 mendatang. Some wonderful memories, especially here. We also
Adalah mengaktualisasi pembangunan ekonomi yang terintegrasi antara kota dan desa.
Pembangunan ekonomi kota dan desa tidak bisa dipisahkan.
Dengan desa yang memiliki peran menyuplai semua kebutuhan masyarakat kota.
Arief Kurniawan, Nedi Pranedia, Bogor, Jawa Barat.